Lima pendiri Partai Amanat Nasional membuat surat terbuka untuk Amin Rais yang juga merupakan pendiri PAN.
Surat terbuka tersebut digagas oleh Albert Hasibuan, Abdillah Toha, Gunawan Muhammad, Tuti Herati, dan Zumrotin.
Dalam surat terbuka yang disebarkan kepada awak media pada Rabu siang ini,
Para pendiri PAN mengungkapkan Amin Rais sering kali melakukan kiprah dan manuver politik.
Yang tidak sejalan dengan prinsip-prinsip partai yang lahir pada saat reformasi ini.
Salah satu prinsip yang dimaksud adalah PAN sebagai sebuah partai modern yang bersih dari noda-noda Orde Baru.
Sementara kiprah politik Amin Rais dianggap telah bersimpati mendukung dan bergabung dengan politisi.
Yang beraspirasi mengembalikan kekuatan Orde Baru ke kancah politik Indonesia.
Selain itu, Amin Rais juga dianggap menjadikan agama sebagai alat politik.
Kelima pendiri PAN ini sudah tidak lagi aktif dalam politik praktis, khususnya dalam organisasi PAN.
Namun mereka merasa memiliki tanggung jawab moral atas partai yang telah.
Peran Amien Rais yang kini berada di luar struktur utama PAN dianggap destruktif bagi masa depan partai. Jadi kita amati bahwa gerak langkah Amien Rais ini ya cenderung membatasi PAN ya, dengan pikiran-pikirannya.
Ada itu. Dan kita semuanya menyaksikan bahwa PAN ini juga bergerak selama ini dalam konstruksi batasan dan yang disebutkan oleh Amien Rais. Itu.
Maka oleh karena itu, berdasarkan pertimbangan-pertimbangan yang ada, kita minta agar Amien Rais itu mundur.
Dan kita sudah terhubung dengan Wakil Ketua Dewan Kehormatan PAN Derajat Wibowo di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Pak Derajat.
Selamat sore, Mas Ferdi. Apa kabar?
Ya, Pak Derajat, kita
Tahu tadi siang bahwa surat terbuka ini sudah rilis ke media.
Tanggapan Anda bagaimana dengan surat terbuka dari lima orang pendiri PAN ini?
Ya, saya tentu sebagai junior mereka itu sangat menghormati ya mereka.
Namun karena mereka juga mengajarkan kepada kami untuk mengembangkan sikap kritis.
Ya saya harus bersuara secara kritis juga.
Karena isi surat mereka itu tidak objektif, mengingat tidak sesuai dengan fakta.
Jadi misalkan yang pertama tuduhan bahwa Pak Amin, apa namanya, PAN itu jadi tidak jadi eksklusif, ya kan, padahal prinsipnya adalah inklusif.
Kemudian terbuka, kemudian semua warga negara itu punya hak yang sama gitu.
Nah, saya tadi juga membuat surat terbuka kepada mereka.
Saya buatkan salah satu contoh yang saya pakai ya dengan mohon maaf.
Itu kawan saya namanya Bara Hasibuan, putranya Pak Albert Hasibuan, salah satu penandatangan surat tadi.
Bara itu maju sebagai caleg PAN pada tahun 2014 di Sulawesi Utara.
Bara beragama Kristen ya.
Yang dapat kursi di sana itu namanya Yarsi.
Suaranya itu 117 atau 112, saya lupa, ribu ya.
satu ratus tujuh belas atau satu ratus dua belas ribu tapi dikoreksi menjadi satu ratus tiga ribu
Jadi suaranya jauh sekali di atas selera.
Sehingga dan Yasti ini itu beragama Islam.
Suaranya sebagian hampir semua itu berasal dari Kabupaten Bolaang Mongondow.
Ya, kaum muslim di Bolaang Mongondow.
Nah, Yasti yang masuk DPR, ya, tapi kemudian.

Maju sebagai calon bupati Bolaang Mongondow.
Yang menang akhirnya, alhamdulillah.
Sehingga kemudian kursi DPR-nya diserahkan ke Barat.
Kalau kita lihat, ya, artinya kursi PAN di Sulawesi Utara.
Dan Sulawesi Selatan itu hanya 6 loh kursinya, sangat sedikit.
PDIP dapat dua, partai lain itu banyak yang nggak dapat.

Terus Demokrat satu kalau nggak salah, satu lagi.
Saya lupa, satu lagi PAN. Ya.
Nah, itu kalau kita lihat kursi yang sekarang dipakai Bara.
Itu adalah di puluhan ribu atau mungkin di atas 100 ribu.
Itu adalah dari suara muslim, pemilih muslim.
Ya, saudara-saudara kita yang beragama Islam.
Tapi kemudian diserahkan kepada Bara yang notabene beragama Kristen.
Pergantian dari Yasti ke Bara, tidak ada masalah.
Pak Amin sangat mendukung, Bang Zul sebagai ketua umum sangat mendukung.
Karena memang itu adalah hak dan kewajibannya Bara untuk mengemban amanah di kursi tersebut.
Kemudian Bara masuk di DPR sekarang duduk di Komisi.
Jadi itu salah satu bukti, ya, salah satu bukti yang menunjukkan kurang inklusif apa lagi, Pak.
Kurang terbuka, kurang menghormati hak warga negara apalagi.
Kan salah satu tuduhannya adalah minoritas.
Mayoritas di pusat itu. Jadi dan ini yang terkena adalah anaknya Pak Albert Hasibuan sendiri. Begitu.
Jadi pertama, tuduhan itu sama sekali tidak sesuai dengan fakta.
Kemudian disebutkan juga kalau apa namanya Pak Amin sering memakai agama apa segala macam.
Ya, Pak Amin ini basisnya kan memang Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Muhammadiyah awalnya.
Beliau kan ulama.
Jadi kalau beliau memakai jargon-jargon.
Agama ya.
Apa salahnya? Sama seperti saya ekonom, saya memakai jargon-jargon ekonomi, apa salahnya gitu.
Kemudian yang berikutnya, bapak-bapak dan ibu-ibu pendiri dengan segala hormat ya.
Menyebutkan bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Amin destruktif ya.
Tadi disebutkan destruktif terhadap partai.
Bukti empirisnya apa?
Kalau PAN itu sekarang terdestruksi.
Terhancurkan. Faktanya ya,
Itu suara dari kursi PAN naik dibandingkan dengan.
2009. Dan itu tidak lepas dari manuver politiknya Pak Amin yang sangat dikritisi oleh mereka.
Tentu hasil kerja keras Bang Hatta sebagai ketua umum saat itu dan para kader semuanya.
Kemudian yang berikutnya, kalau saya melihat tuduhan-tuduhan yang disampaikan tadi dibacakan oleh Mas.
dari kisah satu sampai empat kemudian berikutnya kalau saya melihat tuduhan tuduhan yang disampaikan tadi dibacakan oleh mas berdi

Dari keputusan PAN untuk mendukung.

Beliau-beliau itu yang saya tahu, paling tidak dua orang saya tahu adalah pendukung berat Pak Jokowi.
Nah, apa namanya?
Kalau Pak Amin betul-betul sangat total.
Dalam mendukung Mas Bowo ya.
Itu salahnya apa ya?
Kemudian kalau PAN memutuskan untuk mendukung Mas Bowo, ya.
Dan itu diputuskan dalam forum yang sah.
Ya, itu Rakernas, forum kedua tertinggi setelah Kongres.
Itu salahnya.
Ini kan hak warga negara yang sudah di dalam untuk memutuskan itu.
Nah, justru pertanyaannya.
Kalau beliau-beliau merasa bahwa itu keputusan.
Kenapa beliau-beliau tidak

Dan kalau beliau merasa Pak Amin.
Kan di situ disebutkan bahwa angin seperti tidak mau melepas dan segala macam.
Sama sekali bukan itu, Mbak.
Faktanya memang real politiknya pengaruh Pak Amin itu sangat besar di dalam PAN. Karena
Memang banyak sekali basis konstituen itu yang merujuk kepada Pak Anies.
Pertanyaannya adalah kenapa bapak-bapak dan
yang dulu di dalam pak amin
Itu pengaruhnya.
Tidak sebesar Pak Anies gitu loh di dalam PAN. Kan sama-sama mendirikan. Āe.
PAN untuk merespon masalah ini?
Komunikasi dengan Pak Amin, jadi saya belum.
Tahu apa yang akan disampaikan Pak Amin nanti.
Karena beliau sekarang di Jogja.
Saya masih di Jawa Timur, di Surabaya.
Saya juga belum berkomunikasi dengan Bang Zul. Akan.
Tetapi begini, PAN itu sangat menghormati para pendiri ya.
Bahwa para pendiri menyampaikan hal yang tidak objektif.
Karena tidak sesuai fakta.
Tapi kemudian ya tentu kita akan berusaha berkomunikasi dengan mereka.
Dan saya tidak tahu apakah Mas Gunawan misalkan masih anggota PAN.
Atau masih memiliki.
Juga saya nggak tahu.
Mungkin nanti kita akan coba bicara.
Tapi kalau memang masih ada peluang untuk bisa.

Ya, life goes on, kita maju terus dengan apa yang sekarang sudah berjalan baik. Baik.
Terima kasih Pak Derajat Wibowo.
Wakil Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional dari Surabaya, Jawa Timur.